Di dalam ruang kemudi KRI Dr. Suharso, puluhan prajurit terus mengamati perairan Selat Makassar.
Ada yang memantau lewat teropong, ada juga yang mengamati pergerakan kapal dari layar radar.
Tapi, ini bukan kapal perang yang melanggar melintasi wilayah maritim Nusantara.
Kapal perang asing ini bahkan diundang ke Indonesia dalam agenda latihan gabungan non-perang dengan sandi Komodo Exercise 2000.
Dengan alat teropong ini tadi saya melihat, memperhatikan dari belasan kapal perang negara asing yang terlibat dalam sea pace atau manuver laut ini.
Saya melihat satu di antaranya adalah kapal perang dari Rusia.
Total 2.500 prajurit Angkatan Laut berbagai negara dilibatkan dalam latihan gabungan ini.
Pada sesi Sea Pace atau manuver tahap laut, latihan gabungan ini juga menampilkan 17 kapal perang asing dari 13 negara.
Sementara TNI Angkatan Laut mengutus 20 KRI-nya.
Angkatan laut negara yang terlibat dalam latihan gabungan non-perang ini antara lain Amerika, Australia, Tiongkok, Rusia, India, Malaysia, dan Pakistan.
Komandan Satuan Tugas Komodo Exercise 2023 Laksamana Pertama TNI Edi Haryanto.
Menjelaskan, latihan gabungan non-perang ini merupakan keempat kalinya setelah di Batam, Padang, dan Lombok pada 2014, 2016, dan 2018.
Edi menyebut selain mempererat kerjasama TNI Angkatan Laut dengan Angkatan Laut mitra dari berbagai negara,
Latihan ini berfokus melakukan simulasi operasi militer dan non-militer.
Seperti bantuan bencana dan kemanusiaan serta evakuasi medis.
Latihan ini sekali lagi mengambil tema non-war fighting.
Oleh karena itu, serial-serial yang kita laksanakan juga serial-serial yang bukan serial pertempuran.
Search and rescue karena kita mengambil materi latihan Humanitarian Assistance and Disaster Relief.
bantuan kemanusiaan, dan penanggulangan bencana.
Oleh karena itu, yang kita latihkan pun juga dalam lingkup penanggulangan bencana dan bantuan kemanusiaan.
Ini akan sangat bermanfaat manakala satu negara mengalami bencana.
Alam atau membutuhkan bantuan kemanusiaan.
Maka kita sudah terlatih, terkoordinir untuk melakukan penanggulangan dan bantuan bersama-sama.
Meskipun datang dari negara yang berbeda-beda.
Rangkaian agenda multilateral Naval Exercise Komodo MNEC 2023 digelar di Kota Makassar sejak 5 hingga 8 Juni 2023.
Teddy Zuhari, Muhammad Wahyudi Makassar, Sulawesi Selatan.